Sementara itu, Kepala Divisi Humas Polri Irjen Polisi Muhammad Iqbal menjamin Polri akan menindak tegas anggotanya bila terbukti melanggar aturan dalam menangani unjuk rasa dan menjadi penyebab kematian dua mahasiswa asal Sulawesi Tenggara.
Polisi juga sudah mengirimkan dua tim investigasi untuk mencari pelaku yang diduga menyebabkan kematian dua mahasiswa tersebut.
Kepala Divisi Humas Polri Muhammad Iqbal membantah kepolisian menggunakan peluru karet ataupun peluru tajam dalam menangani pendemo.
Ia mengklaim saat menangani unjuk rasa mahasiswa pada Kamis lalu di depan gedung DPRD Sulawesi Tenggara, kepolisian hanya dilengkapi peralatan seperti pentungan, water cannon, dan gas air mata.
Tim, ya, satu tim Propam dan satu.
Tim dari Inspektorat Pengawasan Umum yang sudah berada di sana, dipimpin oleh satu tim satu Brigjen.
Dua orang ini sudah bekerja untuk memastikan apakah ada kesalahan SOP atau ada hal-hal lain.
Nah, atas kejadian ini.
Kami menghimbau agar seluruh masyarakat, adik-adik mahasiswa di mana pun berada,
Tidak terpancing dengan isu-isu yang sengaja dimainkan oleh pihak ketiga.
Untuk mengambil keuntungan agar kondisi semakin gelombang anarkis semakin besar.